Saat ini Kejaksaan Agung menggelar konferensi pers perkembangan terkini berkas perkara dugaan pembunuhan berencana Brigadir Yosua.
Apakah sudah dinyatakan lengkap atau P21? Kita segera bergabung.
Sehingga berkas perkara juga sudah kami nyatakan lengkap. Formulirnya P21.
Tentang administrasinya nanti itu tanggung jawab direktur terkait.
Kapan dikeluarkan, hubungan koordinasi dengan Bareskrim, dengan direktur terkait di Bareskrim.
Tapi secara substansi telah memenuhi syarat formil material.
Tahap 2 sudah terjadwal.
Saya sudah perintahkan pada direktur untuk pelaksanaan tahap 2 tidak boleh terlalu jauh dari diterbitkannya P21.
Karena KUHAP menganut asas peradilan cepat, sederhana.
Supaya mendapatkan kepastian hukum, keadilan bagi tersangka maupun korban.
Yang berikutnya, rencana penggabungan perkara.
Kawan-kawan media yang saya hormati.
Penggabungan perkara ini diatur di pasal 141 KUHP.
Kenapa 141 KUHP diatur itu?
Ini saya beri penjelasan.
Adalah untuk lebih efektif.
Karena melanggar dua tindak pidana.
Tapi satu tersangka kita gabungkan dalam satu dakwaan.
Pertama dan kedua.
Jadi dua tindak pidana saya gabungkan pakai dan.
Berarti dua tindak pidana.
Jadi konkursus dalam teori hukum pidana disebut konkursus realis.
Itu menyangkut dua perkara yang menarik perhatian masyarakat.